Ya, Ketua Umum Partai Hanura Oesman Sapta Odang mengatakan akan memberi sanksi kepada kader Hanura yang mendukung calon presiden dan calon wakil presiden selain pasangan Jokowi Ma'ruf Amin.
Osman Sapta menyampaikan hal ini setelah membuka workshop nasional DPRD dan trainer Partai Hanura di Medan, Sumatera Utara, Senin malam.
Ia membantah ada kader Hanura yang menyeberang ke kubu capres dan cawapres lain.
Ada target Komando organisasi. Kalau ada yang menyimpang dari itu pengkhianat. Ada sanksinya, Pak? Oh, ada tentu. Pak, ada targetan di Sumut berapa persen suara untuk Jokowi? Nah, itu tanya sama Sumut. Dari nasional nggak ada arahan untuk berapa persen gitu, Pak?